sampai jumpa di video selanjutnya

Si Teteh, kalau nawar itu kira-kira dong. Jangan ngerjain.
Pedagang yang kecil kayak saya ini. Saya udah ngambil untungnya tipis. Saya sumpahin.
Sial. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, kenapa pakai sumpah-sumpah segala sih, cuma beli barang 2 biji doang. Ya Allah, Ya kan nawarnya kelewatan, Bu Endang sih sama Bu Messi. Situ juga. Ya kan saya ikut-ikutan doang biar rame.
Yang sabar ya, Mbah.
Yang namanya pelanggan emang suka kayak gitu.
Apalagi yang belanja itu emak-emak.
Udah dikasih diskon, masih minta korting juga.
Ya, pinter-pinter kita aja deh.
Terima kasih, Pak Tarno.
Semoga saya masih diberi kesabaran.
Hei, baru beli ya.
Spray baru, baru, baru.
La la la la la.
La la la la la. Tuh lihat, Kak.
Mami beli spray baru.
Mami, Mami spraynya baru.
Iya, spraynya baru.
Udah gitu mami belinya pakai harga apa?
Kalau lihat dari sini.
Perasaan tadi jalan lurus.
Siapa yang naruh nih di sini nih?
Ya aku mau yang ini.
Iya.
Ini gulingnya udah lama.
Mami udah beliin buat kamu.
Spraynya juga baru.
Gulingnya juga baru.
Sarung bantalnya juga baru.
Lembut banget dipeluk.
Ini nggak mau.
Mau yang ini.
Suruh ganti yang baru.
Gulingnya juga jadi jatuh, Mami.
Dibilang Adam gak mau yang baru-baru.
Yang ini aja.
Ganti yang baru.
Ini udah jelek.
Boilernya Adam kan?
Aduh, hati-hati, Bu.
Makanya, Bu.
Nuangin air tuh hati-hati.
Hubungannya sih sama kucing hitam?
Justru ini teh.
Saya jadi kepikiran.
Jangan-jangan bener ya?
Yang dibilang sama Mbak Wahyu.
Kalau bakal dapet sial.
Kalau itu saya juga dengar, Bu.
Saya setuju sama Mbah Wahyu.
Kadang-kadang nih ibu-ibu nih suka keterlaluan kalau nawar.
Ya keterlaluan aja.
Nggak pakai dipikir-pikir dulu.
Yang namanya nawar mah boleh aja tuh.
Lagian saya mah beda gak kayak ibu-ibu yang lain.
Saya itu kalau nawar nggak pernah kelewatan.
Ya nggak apa-apa tuh namanya juga nawar.
Kenapa jadi komplain?
Terus ngapain masih di sini kalau cuma mau bilangin?
Masuk rumah orang.
So nasehatin kayak dia paling bener aja.
Aduh, pakai naon ya?
Ah, gagal deh gue ngajakin si ibu makan bakso.
Gue kok mendadak merinding begini?
Perasaan gue jadi gak enak nih.
Ah, gue cabut aja.
Jangan pergi.

Udah ganti spray baru.
Siapa yang ganti nih warnanya jadi kusam begini nggak berwarna?
Udah bagus-bagus warna-warni.
Siapa yang ganti lagi begini?
Spray baru Mami itu kan bagus berwarna, kenapa diganti warna putih kayak begini sih, pucat?
Aku kan masih kecil. Emang aku bisa ganti spray?
Secara manja gitu.
Nah, terus siapa yang ganti nih spray?
Udah mana warnanya putih lagi kayak begini.
Ada orang buka pintunya.
Aduh, dibuka. Aduh, dibuka. Ayo, cepet.
Kok nggak bisa kebuka, Zara?
Aduh, ini belum dibuka.
Tunggu, tunggu. Jangan bergerak. Aduh.
Lama banget. Ayo cepet jalan.

Masak mie ayam kesukaan Adam.
Moal benang diumbaran.
Perasaan ada yang lewat.
Nggak ada siapa-siapa.
Moal benang di umbaran.
Itu kan spray baru aku.
Kok ada di situ sih? Ah.
Kok bisa ada di sini sih, ah?
Duh, Mami lama banget bikin mie gorengnya.
Aku udah lapar.
kamu n serie lagi
Sih.
haya banget ya
Doang.
emang aku beda

Mana?